Ke informasi lainnya, menyusun gelas plastik membentuk piramida atau sport stacking merupakan salah satu cabang olahraga yang kini sedang berkembang.
Iya, meski terlihat mudah, olahraga ini butuh konsentrasi tinggi dan latihan yang intens.
Seperti yang terjadi di Taiwan, sport stacking menjadi salah satu cabang olahraga yang dikenalkan bahkan sejak anak-anak.
Meski baru saja memenangi 11 medali emas dalam kejuaraan dunia sports stacking di Jerman,
Atlet anak-anak dari Taiwan ini sudah kembali berlatih.
Seperti yang dilakukan oleh Chu Chun, atlet sports stacking berusia 12 tahun yang menjadi juara dunia.
Sekaligus memegang rekor stacking tercepat anak dunia dengan catatan waktu 5,615 detik.
Wow. Ya, benar seperti kata Eva, kelihatannya mudah begitu kita lihat gambarnya ini luar biasa ternyata anak-anak ini.
Sport stacking pertama kali dimainkan pada tahun 1980. Olahraga ini terdiri atas dua cabang, yaitu perorangan dan ganda.
Di Indonesia, sports stacking juga sudah cukup lama dikenal.
Meski belum sepopuler di Taiwan. Di negeri itu sport stacking dilakukan dengan sangat serius.
Bahkan banyak pelatih mencari bakat baru.
Salah satu peraih medali emas kejuaraan dunia di Jerman kemarin adalah Lee Tai Chen yang baru berusia 6 tahun.
Wow, 6 tahun ya.
Kecepatannya ini yang luar biasa ya.
Geraknya sangat dinamis begitu ya, Indra ya. Nah, ini.
Ini butuh konsentrasi karena memang kalau anak-anak mungkin konsentrasinya tidak begitu.
Mungkin lebih.
Lebih fokus. Karena mungkin tidak terlalu banyak masalah begitu ya.
Saya sedang menikmati gambar yang luar biasa, memang begitu cepat ternyata ya.